Kamis pagi, Rumah Sakit Umum Daerah Ciamis, Jawa Barat merawat 48 orang pasien positif demam berdarah dengue atau DBD.
Mereka dirawat di sejumlah ruang perawatan.
Selain alami demam dan mual, pasien juga merasakan pusing hingga lemas.
Beberapa orang di antaranya terdapat bintik merah di bagian tubuh.
Positif DBD. Positif ya. Udah berapa hari dirawat di sini? Dirawat di sini dari hari Sabtu, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, 6 hari sampai sekarang. Sampai Kamis 6 hari. Iya. Yang

Mas.
Lemas. Kalau

Ya, potong semua.
Kalau di lingkungan Bapak ada banyak yang sakit DBD nggak? Ada banyak.
Berapa orang yang Bapak tahu?
Kan yang sudah meninggal juga ada.
Ada yang meninggal juga.
Berdasarkan data RSUD Ciamis, pasien DBD mencapai 258 kasus sejak awal tahun 2020.
Bahkan 5 pasien di antaranya meninggal dunia usai jalani perawatan medis.
Selama bulan Januari tercatat 97 kasus DBD dengan 3 pasien meninggal dunia.
Bulan Februari 113 kasus dengan satu pasien meninggal dunia.
Sementara awal Maret ini sudah terdapat 48 pasien DBD dengan satu orang pasien yang meninggal dunia.
Jadi total pasien meninggal demam berdarah dari Januari sampai Maret ini ada 5 orang.
Kalau penderita totalnya berapa 3 bulan ini?
Kalau total 258 orang.
Itu tersebar dari hampir merata sih di seluruh kecamatan yang ada di Ciamis. Ya. Gitu.
Pola hidup masyarakat mempengaruhi kemunculan nyamuk Aedes aegypti penyebab DBD.
Menjaga kebersihan lingkungan dengan membersihkan genangan air dan menguras.
Bak mandi bisa jadi solusi mencegah wabah DBD semakin meluas.
Deden Rahadian, Ciamis, Jawa Barat.